Satu anggota masyarakat saja kami sangat senang sekali, apalagi seorang presiden.
Seperti yang berapa kali pernah saya sampaikan ya, Partai Golkar ini kan partai yang terbuka.
Partai yang kita berusaha untuk bisa semua elemen bangsa ini ya senang aja kalau kita bisa bersama-sama.
Jangankan seorang presiden, seorang rakyat biasa saja ya, kalau mereka merasa aspirasinya sama, kepentingan sama.
Perjuangannya sama, nilainya sama, dan ingin bergabung dengan Partai Golkar, satu anggota masyarakat saja kami sangat senang sekali.
Tapi kan tentu itu kembali kepada Pak Presiden sendiri.
Ya, jadi kalau beliau ingin bergabung, kami sangat senang sekali.
Dan kemudian yang kedua, kami kan juga sampai sekarang belum pernah mendapat informasi, mendapat konfirmasi.
Bahwa beliau itu sudah menyatakan keluar dari partai sebelumnya.
Bahkan di beberapa kesempatan kan juga pernah disebutkan bahwa beliau masih tetap sebagai kader PDI Perjuangan gitu.
Jadi kami kembalikan berpulang kepada siapa saja, termasuk Pak Presiden kalau mau gabung Partai Golkar, alhamdulillah.
Kemudian memang tentukan ini nilainya pasti sangat politis.
Pembicaraan-pembicaraannya kan pasti itu langsung dengan ketua umum.
Jadi antara yang paling tahu antara Ketua Umum Pak Jokowi dan Allah.
Subhanahu wa taala, kira-kira gitu. Tadi sempat digambarkan juga bahwasannya adanya kedekatan itu tuh berarti positif ya.
Kalau soal kedekatan, alhamdulillah Partai Golkar selama ini cukup dekat.
Hubungannya cukup baik dengan Pak Jokowi.
Karena kami adalah partai yang konsisten ya, sebagai partai pengusung dan pendukung Pak Jokowi dari awal.
Bahkan kami Partai Golkar termasuk partai yang selalu di depan untuk bisa mengamankan dan memberikan dukungan terhadap semua kebijakan yang disampaikan oleh pemerintahan Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin ya.
Bahkan kami juga sering dicanda-candain bahwa Partai Golkar ini lebih.
Buat kami tidak ada masalah.
Karena kami yakin dari awal bergabung dengan Pak Jokowi itu.
Itu sama dengan visi dan programnya serta misinya Partai Golkar.
Jadi kami mendukung penuh.
Dengan posisi Golkar seperti itu.